Kamu menyimpan dendam. Tapi apa alasannya? Apa alasannya kalau kamu juga membunuh Amira?
Sekali lagi kamu mengatakan saya ingin melukai Amira.
Saya benar-benar bikin kamu itu celaka.
Sikap papa itu benar-benar keterlaluan.
Udah nggak bisa diterima lagi nih, Ma.
Aku yakin sebentar lagi Papa pasti akan angkat Amira sebagai anaknya.
Ngapain sih Amira?
Kamu ini baru sadar, Amira.
Kamu gak boleh banyak gerak kayak gini.
Emangnya kamu ngambil apa sih?
Aku tidak mau ambil air itu.
Aku beli bubur ini di tempat biasa aku makan.
Dan rasanya tuh enak banget.
Jadi mumpung masih hangat, kamu makan ya.
Ya ampun, Ra, makasih banyak ya.
Sebenarnya nggak usah repot-repot kali bawain bubur.
Nggak repot kok, Amira, cuma bubur doang kok.
Oh ya, tadi sebenarnya Bi Surti itu nitipin buah-buahan buat kamu.
Tapi kayaknya kamu masih belum boleh makan buah-buahan.
Ya ampun, aku jadi nggak enak sama Bi Surti.
Salam aja buat dia.
Aku makan buburnya ya.
Kamu masih belum boleh banyak gerak.
Gimana kalau kamu aja yang suapin Amira?
Aku bisa makan sendiri kok.
Jangan, Amira, kamu itu baru sadar kan belum boleh.

Ini apa-apaan ya?
Suap-suapin Amira gini?
Kok langsung marah-marah?
Arman kan cuma pengen bantu aku makan.
Kamu harusnya berterima kasih dong sama dia.
Gimana mau seneng?
Amira, kamu tahu, niat aku baik loh.
Aku ngerti kalau Arman tuh capek.
Ya udah mendingan aku aja nyuapin kamu.
Aduh, Non Zaira pasti sedih deh ngeliat Rizky mulai usaha ke Amira.
Eh, enggak kok.
Aku nggak capek.
Udah, itu aja.
Udah deh, lu ajak Nonzara ngobrol.
Eh, lo ngapain sih nyamber-nyamber?
Itu jatahnya Amira tahu.
Lo tuh niat gak sih?
Kok malah nyuapin gue gitu?
Yaudah, nggak apa, Mira.
Jangan makan lagi lo ya.
Rizky, kamu apaan sih? Kamu ganggu banget ya dari tadi.
Kamu mau makan lapar?
Beli aja di sana.
Aku ada duit kok di dompet.
Amira, kamu pikir aku nggak bisa?
Beli bubur Indo.
Aku juga punya duit kok.
Kalau kamu gak suka, ya udah.
Arman tetep maunya.
Maafin Amira.
Aneh banget sih dia.
Non, Non temenin Reski makan, Gi.
Lagian Rizkynya juga udah nggak ada.
Kamu lanjutin nih suapin Amira.
Lo nggak ada, Man?
Kalau begini terus lama-lama gue bisa diserobot sama Arman.
Emang sih, Arman cinta mati sama Zaira.
Dia berubah pikiran dan jadi ngejar Amira.
Mana Amira kelihatan suka lagi sama dia.
Masa gue kalah sih sama supir kayak gini?
Yang bener aja.
Semoga saja Utari lagi nggak bersama Amira, jadi dia nggak akan bisa mengganggu.
Tadi kan saya belum sempat bicara sama Amira.
Jadi Iksan nggak ada di mana-mana, Utari.
Suster yang merawatnya juga kebingungan.
Dia tiba-tiba pergi.
Heh, manusia kejam.
Ngapain kamu ke sini?
Ini rumah sakit umum.
Siapa saja bebas datang kemari.
Kamu datang ke sini mau jenguk anak saya, kan?
Sebenarnya tujuan kamu itu apa sih?
Dia pasti merasa belum puas karena belum berhasil membuat Amira mati.
Kamu kan yang menyebabkan kecelakaan itu dan membuat anak saya jadi celaka.
Kamu datang ke sini mau jenguk anak saya, kan?
Itu apa sih? Ya apalagi, dia pasti merasa belum puas karena belum berhasil.
Berhasil membuat Amira mati.
saya bisa mencelakai
tapi amira tidak
Dan membuat anak saya jadi celaka.
Saya tidak mungkin melakukan itu.
Kamu.
Kamu. Saya bisa
Tapi
Tidak.
Saya tidak akan pernah mencelakai Amira.
Dia bohong, Utari.
Dia ini manusia licik seperti ular.
Ular sampai ke tulang-tulangnya.
Nggak ada manusia yang paling kejam lebih daripada kamu.
Apa kamu gak takut dosa?
Hah? Nggak takut dosa?
Kalau kamu membunuh
Iksan.
Mungkin karena kamu menyimpan dendam.
Apa alasannya kalau kamu juga membunuh Amira?
Sekali lagi kamu mengatakan saya ingin melukai Amira.
Saya benar-benar bikin kamu itu celaka.
Kamu memang pembunuh berdarah dingin.
Jadi saya nggak akan heran.
Nggak akan aneh.
Saya tidak punya waktu untuk meladeni kalian.
Saya mau melihat keadaan Amira.
Langkahi dulu mayat saya sebelum kamu lihat anak saya.
Saya tidak akan pertaruhkan nyawa anak saya di tangan kamu.
Untung saja saya tidak melaporkan kelakuan kamu di polisi.
Kamu itu bodoh atau apa?
Atau kamu tidak dengar kata-kata saya tadi?
Kalau saya tidak pernah punya rencana mencelakai Amira.
Nggak lebih dari sekedar comberan.